Pesawat perintis jenis Caravan milik Smart Air dengan registrasi PKSNN.
Menabrak landasan Bandara Aminggaru Ilaga, Papua pada Senin pagi.
Kepala UPBU Bandara Ilaga Herman Sujito membenarkan terjadinya peristiwa kecelakaan pesawat bermuatan kargo dari Timika.
Sementara itu, Kepala Polres Ilaga Kompol Inyoman Punia mengatakan,
Pesawat yang mengalami kecelakaan di Bandara Ilaga terjadi pada pukul 8.00 waktu Indonesia Timur.
Dalam kecelakaan ini, pilot pesawat Kapten Rahayu Kuntardi meninggal di Puskesmas Ilaga.
Adapun co-pilot bernama Baskoro masih dirawat dan berada dalam kondisi sadar.